Eh, tungguin.
Boy, kamu di mana? Kenapa baru telepon sekarang?
Aku khawatir banget tahu.
Ada trouble sedikit, tolong maafin ya.
Tolong sampaikan permintaan maaf gue ke Tante Hilda. Sama bokapnya nih. Oh iya.
Hampir 2 minggu kamu gak datang sini.
Hampir setiap minggu kamu itu latihan bela diri sama Om.
Aku dari kemarin banyak urusan, Om.
Jadi aku baru sempat datang ke sini.
Kalau begitu, kita latihan sekarang.
Ganti baju sekarang.
Mungkin badanku kurang fit, Om.
Ini karena aku kurang berlatih, makanya stamina aku gampang drop.
Makanya aku ke sini, aku pengen rutin latihan, Om.
Kamu jangan malas-malasan lagi.
Semakin kamu sering latihan, semakin cepat juga kamu menguasai teknik bela diri.
Om masih ingat.
Om tahu banget sama kamu.
Dari dulu, kamu ingin menjadi laki-laki yang kuat.
Kamu ingin menjadi laki-laki yang tidak terkalahkan.
Karena kamu itu pengen melindungi adik-adik kamu.
Kamu ingin melindungi mama kamu.
Itu dari ayah kamu.
Dan sekarang, tekad dan kemauan kamu harus lebih besar.
Agar bisa mengalahkan lawan-lawan kamu itu.
Ngapain Ki baru bangun?
Masa dipaksa bangun.
Gue di mana? Lu masih di dunia, belum sampai akhirat lo, tenang aja. Ini gua.
Entah dari mana.
Lu liatin muka gua aja, lu baru siuman. Kalau lu ngeliat mukanya di ntar lu sawan, mules lu. Eh Combro, kalau ngeliat muka gue mules, gimana liat
Muka lu. Udah, guys, yang berisik. Gak enak. By the way, makasih udah nolongin gue, udah.
Gue ke sini. Bukan kita yang nolongin lo. Bukan kalian. Bukan. Terus siapa? Reva, Boy. Reva? Iya, Reva. Cewek yang kemarin lo isengin itu.
Kita juga baru dapat kabar.
Mana ya? Pelan-pelan. Nyari apaan sih lu?
Aja lu. Kirain. Gue baru inget kalungnya kan ada di rumah. Kok susah banget ya nyari taksi di sini. Ih, sorry, sorry, sorry, Kak Dean.
Kita, Sus. Baik, kalau begitu saya permisi ya, Mas. Makasih, Sus. Iya. Sila pasti mau nanyain kenapa gue nggak datang semalam. Gue jadi nggak enak sama Tante Hilda. Mana semalam.

Si Boy. Emangnya chat lo belum dibales ya, Sil, sama Boy? Belum. Gue teleponin juga gak diangkat. Bikin bete gak sih? Atau jangan-jangan dia masih sama cewek yang tadi kali, Sil. Tapi dipikir-pikir hebat.
Juga ya tuh cewek bisa langsung jalan sama Boy. Hati-hati nanti lo ditikung lagi sama dia. OMG, baru boncengan kali, Lin. Gak mungkin lah dia bisa nikung Sila gitu.

Bisa diem gak sih? Udah tahu gue bete. Lagian ya, ingat, nggak akan ada yang bisa nikung gue. Tuh, lihat. Boy nelpon gue kan? Eh, tungguin. Ih. Halo, Boy? Boy, kamu di mana? Kenapa baru telepon
sekarang lu ada di rumah sakit kita juga baru dateng nih yang mungkin
Ya. Kata Bi Salma kamu semalam diserang anak geng. Kamu gak apa-apa kan? Gue gak apa-apa kok. Gue baik-baik aja dan
Masalahnya juga udah selesai.
Terus sekarang
Kamu di mana? Kenapa aku gak lihat kamu di kampus dari tadi? Iya, tadi gue kecelakaan.